Kita ke informasi lain, Yusril Ihza Mahendra siap maju pada pemilihan gubernur 2017 menggandeng Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah sebagai pasangannya.
Ya, Yusril menyatakan dukungan dari sejumlah partai yaitu dari PAN, PKB, Demokrat, dan juga P3 yang sudah cukup sebagai modal untuk melawan gubernur petahana.
Pada acara deklarasi yang digelar ratusan pendukung di Gelanggang Olahraga Cempaka Putih, Jakarta Pusat pada hari Minggu sore.
Yusril Iza Mahendra menyatakan kesiapannya untuk maju dalam pemilihan gubernur DKI Jakarta 2017.
Yusril berencana menggandeng Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah sebagai pasangan.
Menurut Yusril, dukungan PAN, PKB, Demokrat, dan P3 sudah cukup sebagai modal untuk melawan gubernur petahana. Perjalanan ini sudah hampir sampai ke ujung. Diskusi dan pertemuan dengan partai-partai itu sudah hampir matang. Termasuk juga tadi malam sudah dilakukan dan mungkin sebaiknya sesudah ini jangan saya tanya-tanya saya terus, lebih baik tanya partai-partai itu gitu. Supaya
Partai-partai itu dapat menjelaskan perkembangan yang terakhir. Jadi silakan bertanya kepada Partai Demokrat, kepada P3.
Ada PKB dan insya Allah PAN juga. Ya. Saya mengucapkan selamat nih kepada Duta Yusril yang hari ini dikukuhkan. Itu saja.
Tapi Pak, soal kesediaannya, rencananya akan dicalonkan berarti siap?
Ya, sekali lagi saya kembalikan ini kepada partai-partai yang mempunyai hak ya untuk mencalonkan.
Ya, kalau diri saya dibutuhkan ya, buat Jakarta ini, ya insya Allah saya siap.